Penyidik Polda Metro Jaya telah memeriksa tiga orang saksi dalam kasus pengeroyokan terhadap seorang pria di halte bus Transjakarta.
Petugas juga telah melakukan penyitaan terhadap kamera pengintai yang terpasang untuk mencari para pelaku.
Seorang pria yang bernama Andrew Budi Kesuma yang disangka sebagai Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Dikeroyok oleh sekelompok orang di dalam halte bus Transjakarta Convention Center pada Jumat yang lalu.
Aparat kepolisian kemudian membuat tim untuk mengejar pelaku.
Mereka telah memeriksa tiga saksi dan menyita rekaman kamera keamanan.
Polisi menyatakan telah mengetahui identitas mereka dari rekaman CCTV.
Terkait dengan Endro, betul kemarin yang bersangkutan melaporkan ke kita terkait dengan kasus pengeroyokan di busway ya.
Busway di depan JCC Senayan dan kita sudah membentuk tim untuk menindaklanjuti kasus tersebut.
Sudah beberapa saksi kita periksa, ada tiga.
Saksi korban, kemudian saksi security yang ada di sana, dan saksi yang melihat langsung.
Kemudian penyidik juga sudah menyita terkait dengan CCTV yang ada di tempat.